Jika batik lazim dibuat dengan teknik cap atau tulis,
Di Bandung, Jawa Barat, batik dikreasikan dengan memanfaatkan sapu lidi yang dinamakan batik nyere.
Jika Anda pecinta batik, batik nyere ini bisa menambah koleksi batik unik Anda.
Siapa sangka sapu lidi ternyata bisa menjadi alat membatik.
Di tangan Yahya, pria 70 tahun warga Bandung, Jawa Barat inilah.
Teknik membatik dengan sapu lidi mulai dikenal luas sebagai batik nyere.
Yang dalam bahasa Sunda berarti lidi.
Pria yang akrab disapa Uwa ini mulai mengembangkan batik Nyere sejak 2014 lalu.
Berawal dari kegelisahan kurang tertariknya generasi muda pada seni membatik.
Ia berinisiatif menggunakan sapu lidi untuk menyederhanakan pembuatan batik.
Agar dapat dipelajari semua kalangan, terutama anak-anak dan remaja.
Kini Yahya dibantu 6 orang pengrajin.
Selain memproduksi batik,
galeri batik nyere ini juga memiliki pelajaran untuk membuat batik nyere
Bandung ini juga menjadi tempat pelatihan membatik bagi siapa pun yang tertarik.
Satu kain kalau batik tulis 1, 2, 3 bulan.
Kalau batik nyere itu, kalau batik cap itu bisa 2-3 minggu.
Kalau batik nyere itu 1, 2, 3 hari.
Kalau batik cap dan batik tulus itu harus memerlukan orang yang ahli.
Kalau batik nyere itu anak kecil juga bisa. Pembuatannya memang terbilang jauh lebih sederhana. Sapu lidi dicelupkan ke dalam lilin panas atau malam.
Kemudian cukup dicipratkan ke kain sesuai desain yang diinginkan atau secara acak hingga hasilnya berupa karya seni abstrak. Yahya juga menggunakan cetakan untuk membuat pola atau gambar tertentu. Cetakan yang digunakan hanya berupa kertas atau karton yang digambar dan ditempelkan di atas kain.
Kemudian pewarnaan menggunakan kuas atau canting.
Terakhir, proses gebyok atau peluruhan lilin.
Nah, ini sekarang saya sedang diajarkan sama Uwa Yahya.
Cara membatik nyere.
Ini sapu lidi yang dalam bahasa Sunda disebut nyere.
Dimasukkan ke dalam lilin panas.
Kemudian diciprat-ciprat.

Ini yang kemudian membuat batik nyere ini menjadi berbeda dari batik tulis atau batik cap.
Tekniknya ini yang cenderung lebih cepat dan lebih mudah.
Sisanya proses pembuatannya sama dengan batik pada umumnya.
Lanjut lagi ya, Wak.
Sejak dipatenkan sebagai salah satu batik asli Bandung pada 2014 lalu,
Batik Nyere mulai banyak dikenal masyarakat Indonesia melalui pameran-pameran.
Yang diadakan pemerintah Kota Bandung.
Satu kain batik nyere dibanderol seharga 300 sampai 500 ribu.
Sementara baju batik dihargai Rp150.000.
Alhamdulillah sejak mengikuti pameran-pameran yang difasilitasi oleh dinas.
Contoh waktu belakangan itu ke Medan.
Dan waktu tahun baru, karena mungkin ketertarikan banyak yang datang.
Terus di Bandung juga ada beberapa pameran.
Itu modal yang dari pemerintah berikan kepada kami.
Yaitu berbentuk itu.
Alhamdulillah, alhamdulillah permintaan banyak.
Sayangnya, perkembangan batik nyere masih terkendala sedikitnya jumlah pengrajin.
Sehingga produksinya masih terbatas.
Dalam sehari, Galeri Batik Nyere baru bisa menghasilkan 1 hingga 2 lusin kain batik.